Bapak Ibu tinggal tunggu aja, karena batas waktu kami untuk verifikasi itu di tanggal 15.
Jadi Bapak Ibu bersabar aja menunggu sampai dengan tanggal 15.
Petugas bagian informasi penerimaan peserta didik baru atau PPDB SMA Negeri 1 Depok ini.
Menerima lebih dari 250 panggilan telepon dan menemui puluhan pendaftar pada hari terakhir.
Pendaftaran PPDB tingkat SMA dan SMK tahap 1 pada Jumat siang.
PPDB tahap 1 diperuntukkan bagi peserta didik dari kalangan tidak mampu.
Anak tenaga kesehatan, perpindahan tugas orang tua, serta jalur prestasi akademik dan non-akademik.
Emang beragam ya, ada yang emosional untuk bertanyanya, ada juga yang lembut.
Ada juga yang sabar, ada yang tidak gitu ya.
Variasinya banyak sekali.
Tapi intinya kami tetap memberikan informasi sejelas-jelasnya kepada semua masyarakat.
Bahwa PPDB itu kalau misalnya dijelaskan mereka pasti paham.
Untuk yang belum terverifikasi.
Yang diverifikasi harus bersabar karena pada dasarnya verifikasi itu akan berakhir di tanggal 15.
Dan semua pasti kita jamin tanggal 15 itu.
Selesai semua sesuai dengan jadwal PPDB yang ditetapkan oleh Gubernur Jawa Barat.
Banyaknya data pendaftar yang belum terverifikasi hingga hari terakhir pendaftaran PPDB tahap 1.
Membuat sejumlah calon peserta didik dan orang tua khawatir.
Sebenarnya sih kalau kesulitan ya kami kan kakaknya kakak Jawa Barat.
Tapi kami sekolahnya dari Jakarta, di luar Jawa Barat.
Jadinya waktu itu saya harus ke Dinas Pendidikan di Jakarta Selatan.
Habis itu saya juga harus ke Bogor untuk melakukan pengajuan akun.
Nah, itu sih agak menyulitkan saja.
Kalau untuk hal ini mungkin karena lama verifikasi jadi agak deg-degan.
Untuk malam itu agak susah tidur gitu karena pengen yang lain-lain kan udah masuk di daftar sekolah.
Tapi kok anakku belum masuk. Jadi.
Menurut Kepala Dinas Pendidikan Provinsi Jawa Barat, Dedi Supandi,
Usai memantau PPDB di SMA Negeri 1 Depok.
Ada sejumlah catatan dari pelaksanaan PPDB tahap pertama di seluruh Jawa Barat.
Tak terkecuali keluhan soal jaringan internet dalam proses pendaftaran.
Ya, kita lagi mengevaluasi hari ini, ada beberapa aduan yang pertama sempat orang tua menyampaikan.
Seolah-olah terjadi down server.
Kita pastikan bahwa di Jawa Barat tidak ada terjadi down server.
Dan itu sudah kita periksa, yang terjadi adalah jaringan internet di pihak mereka gitu yang memang kurang.
Pada PPDB tahap 1 tercatat ada 12.433 pendaftar di Kota Depok.
Yang hanya punya 15 SMA dan 4 SMK negeri dengan kuota kurang dari 6.000 siswa.
Hasil PPDB tahap 1 akan diumumkan pada tanggal 21 Juni mendatang.
Bagi yang tidak lolos bisa kembali mendaftar pada PPDB tahap kedua.
Jalur zonasi mulai 25 Juni hingga 1 Juli. Mardika Utama.